Suatu ketika, ada seorang gadis miskin bernama Isabel yang biasa menggiring sapi untuk tuannya.
Isabel tidak punya teman ataupun keluarga.
Tapi dia mahir dalam pekerjaannya dan sangat sangat ingin tahu tentang banyak hal.
Tiba-tiba dia mendengar suara manusia yang sangat keras.
Suara apa itu?
Dia berjalan perlahan dan ragu-ragu ke arah suara itu.
Oh, ya ampun, singa!
Isabel menjadi takut karena dia belum pernah melihat singa sedekat ini.
Tetapi segera dia menyadari bahwa kaki singa tersangkut di antara akar-akar pohon.
Dia merasa kasihan pada singa, dan dengan demikian perlahan dan sedikit takut dia bergerak maju.
Dia mendekati singa.
Perlahan dan mantap, dia memindahkan akar pohon itu dan membebaskan kaki singa.
Singa bebas dan sekarang meraung dengan keras.
Isabel takut dengan raungan.
Tolong jangan sakiti aku.
Sang singa memandang cakarnya dan berjalan menuju Isabel.
Dan menjilat tangannya dengan lidahnya yang panjang dan kasar.
Isabel diam beberapa saat dan kemudian mengumpulkan cukup keberanian.
Dia meletakkan tangannya di atas kepala singa itu dan membelainya.
Sang singa diam.
Rasa sukacita yang tiba-tiba memenuhi hatinya dan dia tersenyum gembira.
Tetapi tiba-tiba sang singa berbalik ke arah langit.
Matahari mulai terbenam.
Singa itu menatap Isabel dan kemudian berbalik.
Berbalik dan melarikan diri.
Hei, tunggu, kau mau ke mana?
Isabel terkejut melihat temannya yang baru ditemukan melarikan diri dan memutuskan untuk mengejar singa itu.
Ketika dia berlari di belakangnya, dia memasuki hutan.
Dan tak lama kemudian, singa itu tidak terlihat lagi.
Hutannya lebat dan dipenuhi pepohonan yang memiliki daun hijau yang besar.
Ke mana dia pergi?
Isabel terus berjalan dan memanggil singa.
Teman, teman singa.
Tapi singa itu tidak terlihat.
Tiba-tiba, dia melihat seorang pria muda yang tampan menuruni jalan setapak.
Dan menghilang di balik batu besar.
Isabel berlari dan melihat ke belakang bebatuan.
Tapi tidak ada satu orang pun.
Bagaimana ini bisa terjadi?
Aku melihatnya dengan mata kepalaku sendiri.
Dia berpikir dan kemudian memutuskan untuk memindahkan bebatuan.
Tapi bagaimana aku bisa menyingkirkan batu batu itu?
Sambil berpikir, dia bersandar pada pohon di dekatnya.
Dan secara ajaib, bebatuan itu bergerak ke samping.
dan menemukan siapa
Dia melihat bahwa itu memiliki jalan untuk dimasuki.
Tempat ini sepertinya adalah tempat yang ajaib.
Penasaran, dia masuk ke dalam.
Dan ketika dia keluar di sisi lain.
Dia melihat sebuah rumah yang begitu indah.
Sehingga membuatnya tercengang.
Wow, ini sungguh rumah yang sangat indah.
Dia memasuki rumah itu.
Di dalam, rumah itu lebih indah daripada.
Di luar.
Dinding yang dihiasi tirai lembut, cerah.
Dan tempat lilin paling sempurna yang pernah dilihatnya.
Ah, ini seperti mimpi.
Tiba-tiba, seorang memanggil dari belakang.
Dia berbalik dan dia merasa terkejut melihat seorang pemuda tampan.
Yang tadi dia lihat di hutan.
Maaf, aku hanya sedang mencari temanku.
Bisakah kau membantuku, Tuan?
Dan kau tahu aku.
Kita pernah bertemu sebelumnya.
Aku tidak mengira begitu.
Aku adalah singa yang pernah kau tolong.
Aku tahu apa yang kau pikirkan.
Tapi ceritanya panjang.
Aku pernah menjadi pangeran kerajaan besar.
Dan orang-orang kerajaan memujaku.
Hidup, hidup pangeran!
Suatu hari ketika aku berlari kencang melintasi hutan.
Aku bertemu dengan raksasa yang sedang tidur.
Suara keras kudaku mengganggu raksasa yang sedang tidur.
Dan dia sangat marah.
Beraninya kau mengganggu tidurku.
Aku akan melahap kuda ini.
Sebelum itu, kau harus bertarung denganku.
Kau pikir kau bisa melawanku?
Aku tahu aku bukan pengecut.
Aku tahu aku tidak akan menyerah sebelum melakukan perlawanan.
Jika kau berpikir untuk melukai kudaku.
Kau harus melewati aku.
Kau tahu apa?
Tidurku tidak lengkap.
Aku lebih suka kembali tidur daripada melawanmu.
Tapi karena kau telah memberiku tantangan.
Aku akan memberimu pelajaran.
Apa yang dia lakukan?
Ya, dia mengucapkan mantra padaku.
Dan sejak saat itu aku menjadi singa sampai matahari terbenam.
Dan baru kemudian kembali ke bentuk manusiaku.
Aku sudah lama tidak pulang ke rumah.
Dan bertemu dengan orang tuaku.
Karena aku khawatir mereka akan sedih melihatku seperti ini.
Maafkan aku, Eugene.
Apakah tidak mungkin mantra ini bisa dipatahkan?
Ya, satu-satunya cara adalah mendapatkan seikat rambut dari kepala seorang ratu.
Dan merajut jubah dari rambut itu.
Dan memberikannya kepada raksasa.
Ya, aku akan pergi dari kota ke kota.
Dan mengetuk pintu raja dan ratu.
Dan memastikan bahwa aku akan membawa seikat rambut dari kepala seorang ratu.
Mengapa kau ingin melakukan semua ini?
Karena kau adalah satu-satunya teman yang pernah aku miliki dalam hidupku.
Dan aku telah mendengar bahwa sesama teman harus saling membantu.
Terima kasih, Isabel.
Jangan berterima kasih padaku.
Mengatakan bahwa dia akan berangkat ke kota.
Dia berdiri di pasar.
Dan berteriak meminta pekerja.
Pekerjaan sebagai pelayan. Siapa
Yang akan mempekerjakan aku sebagai pelayan?
Ya, kau tidak tahu.
Ini.
Dia terlalu cantik untuk menjadi pelayan.
Dia sangat bersih dan rapi.
Di tengah kerumunan rakyat jelata ini.
Berdiri seorang pelayan yang menunggu putri raja.
Yang mendengar ucapan Isabel.
Apa kau ingin bekerja di istana raja?
Ada lowongan untuk pencuci piring.
Isabel menyadari bahwa itu.
Kesempatan dia harus.
Dan dia langsung menyetujui.
Ya, aku akan.
Melakukan pekerjaan apa.
Aku. Wanita itu.
Mendandani.
Rambut Isabel dengan.
Segar dan membuatnya.
Semua orang mengagumi dan.
Memujinya. Dia memiliki.
Rambut yang
Indah, dia jauh lebih cantik dari.

Akhirnya kabar ini terdengar sampai telinga sang ratu dan dia memanggil Isabel.
Yang mulia, apakah Anda memanggilku?
Sang ratu memperhatikan betapa cantiknya Isabel telah menata rambutnya.
Aku suka caramu menata rambut dengan rapi.
Mulai sekarang kau tidak perlu lagi bekerja di dapur.
Kau akan menyisir dan menata rambutku setiap hari.
Isabel tidak pernah merasa sebahagia ini.
Dia menemukan peluang yang dia cari.
Ini akan menyenangkan yang mulia.
Rambut ratu sangat tebal dan panjang.
Dan bersinar seperti matahari.
Isabel menyisirnya dan menyisirnya hingga lebih cerah dari sebelumnya.
Hari-hari berlalu dan begitu pula berminggu-minggu.
Dan ratu segera menjadi sangat menyukai Isabel.
Suatu hari Isabel mengerahkan.
Semua keberanian yang dimilikinya dan bertanya kepada ratu.
Yang mulia, bolehkah aku meminta bantuan?
Tentu saja boleh, Isabel.
Bolehkah aku memotong rambut Anda beberapa helai?
Hanya itu saja, Isabel.
Tentu saja kau boleh.
Isabel menghabiskan malam dan hari merajut jubah dari rambut sang putri.
Ketika dia akhirnya selesai.
Dia memberikan jubah itu kepada Eugene.
Sekarang beritahu aku di mana aku bisa menemukan tuan raksasa ini.
Aku ingin sekali melihat seperti apa raksasa itu.
Kau adalah orang yang penasaran, Isabel.
Tapi kau harus benar-benar berhati-hati dengan apa yang kau miliki.
Atau dia akan muncul dan mencoba untuk menyakitimu.
jangan khawatir eugene
Jangan khawatir, Eugene.
Chin.
Ketika dia sampai di tempat rahasia raksasa di hutan.
Isabel memanggil raksasa itu.
Tuan Raksasa, halo.
Siapa yang berani menginjakan kaki di tempat tinggalku?
Aku punya hadiah untukmu.
Rajutan jubah dari rambut sang ratu.
Raksasa itu segera keluar dari guanya dan mengambil jubah dari Isabel.
Aku suka ini. Terima.
aku berangkat untuk mencoba ini isabel
Aku beranggapan kau menginginkan sesuatu sebagai balasannya.
Tuan Raksasa, aku mohon tolong hancurkan mantra yang kau buat untuk Eugene.
Siapakah itu Eugene?
Singa keluar dari balik pohon.
Oh, orang yang ingin melawanku.
Aku minta maaf aku kurang tidur.
Tidak bermaksud mengubahmu menjadi.

Apa?
Kau mengubahku menjadi singa karena kau kurang tidur?
Itu benar, iya.
Aku tidak percaya ini.
Jangan dulu tinggal di masa lalu.
Tuan Raksasa?
Bisakah kau memecahkan mantranya?
Ya, aku bisa.
Sebenarnya dia bisa.
Katakan saja aku tidak ingin menjadi singa lagi seumur hidupku.
Hanya itu yang harus aku lakukan.
Seperti yang kukatakan, aku hanya kurang tidur.
Eugene, katakan saja.
Aku tidak ingin menjadi singa lagi seumur hidupku.
Segera setelah Eugene mengatakannya.
Dia segera berubah menjadi wujud manusiawinya.
Ini dia mudah sekali. Ya.
Oke.
Aku harus tidur lagi.
Selamat tinggal, Tuan Raksasa.
Ketika raksasa itu kembali ke guanya.
Isabel berbalik ke arah Eugene dan memeluknya.
Isabelku tersayang.
Apa yang telah kau lakukan telah menyentuh hatiku.
Tidak ada yang akan pergi sejauh ini untuk menyelamatkanku dari mantra.
Sebagai gantinya.
Aku ingin melamarmu untuk menikahiku.
Ah, tapi Eugene, aku adalah orang biasa dan kau adalah seorang pangeran.
Tidak masalah, aku jatuh cinta padamu.
Biarkan aku mengantarmu pulang ke ibuku.
Eugene membawa Isabel ke istana ratu yang sama.
Yang darinya dia mengambil seikat rambut.
Dia heran dan mengatakan kepadanya bahwa itu adalah istana yang sama.
Di mana dia mendapatkan rambut itu.
Rambut ibuku yang terbuat dari jubah itu.
Itu luar biasa.
Ayo, mari kita bertemu dengan ibu dan ceritakan semuanya.
Raja dan ratu sangat gembira melihat pangeran.
Karena dia adalah putra mereka yang telah lama hilang.
Pangeran memperkenalkan Isabel kepada mereka dan menceritakan semuanya.
Dia juga menyatakan keinginan untuk menikahinya.
Oh, aku akan sangat senang memilikinya sebagai menantu perempuanku.
Dia adalah gadis yang luar biasa.
Sang ratu memeluk Isabel dan segera sebuah pernikahan besar digelar.
Eugene dan Isabel menikah dan menjalani kehidupan yang agung.
Dia membantu Eugene dalam menjalankan kerajaan.
Karena rasa penasarannya selalu membantunya menemukan masalah baru di kerajaan.
Dan membantu orang-orang.
Oleh karena itu, dengan tepat dikatakan bahwa teman yang membutuhkan adalah teman dalam perbuatan.